Mustahil ya beliau berdua bertemu dalam waktu dekat.
Dapat informasi apakah sudah ada rencana detail pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Tapi menurut saya bukanlah hal yang mustahil.
Beliau berdua bertemu dalam waktu dekat.
Mengingat hubungan keduanya sangat amat baik ya.
Beliau berdua adalah dua sahabat sesama tokoh bangsa.
Yang punya rekam jejak persahabatan dan pertemanan yang amat panjang.
Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega.
Bahkan ketika kami berkontestasi misalnya dengan Ibu Mega 2014, 2019, ya, 2024 juga.
Pak Prabowo terus mewanti-wanti kepada kader Gerindra.
Agar jangan menyampaikan serangan apa pun terhadap pribadi Ibu Mega.